Menteri Keuangan Sri Mulyani menyatakan
Anggaran penerimaan dan belanja negara mengalami defisit.
Sebesar 500,5 triliun rupiah hingga tanggal 31 Agustus.
Berdasarkan data APBN September 2020.
Pos pendapatan negara mengalami pertumbuhan negatif.
Sebesar 13,1% dibandingkan realisasi pada tahun lalu.
Meski begitu, sektor manufaktur Indonesia.
Tumbuh membaik di level 50.
Yang menunjukkan telah adanya ekspansi.
Kementerian Keuangan Republik Indonesia memproyeksikan.
Pertumbuhan ekonomi Indonesia akan membaik pada tahun 2022.
Sebesar 4,5% hingga 5,5%.
Kita lihat berbagai institusi yang melakukan forecast.
Terhadap pertumbuhan ekonomi Indonesia.
Belum ada update, namun kira-kira mereka rata-rata sekarang.
Ekonomi Indonesia tahun 2020 semuanya pada zona negatif.
Kecuali Bank Dunia yang masih pada posisi nol.
OECD memperkirakan 3,3 kontraksi tahun ini.
Lebih baik dari yang tadinya mereka melakukan dalam range.
ADB melakukan forecast bulan September ini.
Indonesia akan diperkirakan mengalami kontraksi 1%.